Bergeser ke lokasi berikutnya, ada Museum Angkut di Kota Batu yang dapat ditempuh sekitar 1
Jam menggunakan mobil dari Kampung Warna-Warni. Sebelum masuk, wisatawan wajib melewati checkpoint.
COVID-19 di depan loket utama museum. Museum Angkut menggabungkan konsep atraksi hiburan dan
Edukasi sejarah transportasi, baik dari dalam maupun luar negeri. Ya. Ada tiga zona di museum ini.
Yaitu zona edukasi, glamor, dan kultur yang tersebar di area dalam dan luar ruangan.
Opera punya maestro sendiri-sendiri kan. Jadi kalau di pertama di main hall kita punya ada Lincoln Continental.
Ada helbelnya Pak Karno, habis itu ada beberapa sejarah sepeda uap ya. Di lantai 2 juga ada mobilnya Pak Dahlan Iskan.
Yang pernah dikendarai dulu setelah kecelakaan dulu kan, nanti di zona-zona berikut juga masih banyak.
Maestro-maestro yang lain. Sejak dibuka kembali di tengah pandemi COVID-19, Museum Angkut membatasi
Jumlah pengunjung dengan maksimal 500 orang per hari. Inilah yang membuat pengunjung merasa aman.
Saat berwisata. Pengalaman sih saya dari Museum Angkut tadi lihat-lihat mesin-mesin mobil apa dari mobil-mobil.
Sport, mobil lama jadul juga asik lah. Menurut saya dari sisi pengaturan rute ya, rute jalur untuk pengunjung itu sudah dipersiapkan dengan baik dan kemudian waktu di awal.
Pun pada saat kita mau masuk pun kita ngelihat dulu ya kondisi, kalau rame kita mundur dulu, pas sepi baru kita masuk gitu ya.
Selain ciamik dijadikan latar foto, semua koleksi di sini bernilai sejarah. Jadi jangan sampai merusak ya.
Nah, berada di tempat umum dan juga tempat wisata bukan berarti Anda melupakan kebersihan, kesehatan, keselamatan, dan juga keberlangsungan lingkungan di sekitar tempat Anda berada. Jadi, jangan lupa.
Protokol kesehatan diterapkan, memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan setiap saat.
Siva Maulida, Dwi Prasetyo, Batu, Jawa Timur.